Mantan Menteri Sosial Idrus Marham memenuhi panggilan penyidik KPK.
Ini adalah pemeriksaan pertama Idrus Marham sebagai tersangka.
Dalam kasus dugaan tindak pidana suap pembangunan PLTU Riau I.
Idrus menyatakan siapa pun yang sudah menyandang status tersangka.
Tidak layak menjadi pejabat publik.
Idrus tiba di gedung KPK pukul 13.37 waktu Indonesia Barat.
Sebelum diperiksa, ia mengaku dalam kondisi sehat.
Ia menjelaskan saat ia menerima surat penetapan sebagai tersangka,
Pada tanggal 23 Agustus malam.
Idrus langsung mengundurkan diri sebagai Menteri Sosial.
Dan sebagai pejabat fungsionaris Golkar.
Menurut Idrus, pengunduran diri adalah bentuk respon cepat terhadap KPK.
Idrus juga menegaskan mengenai moral politik yang dianutnya.
Idrus menyatakan siapa pun yang sudah menyandang status tersangka.
Tidak layak menjadi pejabat publik.
Selain memeriksa Idrus Marham, KPK juga menjadwalkan.
Memeriksa Eni Maulani Saragih.
Mantan Wakil Ketua Komisi 7 DPR yang sudah lebih dulu menjadi tersangka.
Dalam kasus dugaan tindak pidana suap pembangunan PLTU Riau I.
KPK juga menjadwalkan pemeriksaan Dwi Hartono.
Direktur Operasional PT.
Pembangkit Jawa Bali Investasi.
Dwi diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Idrus. Dan sekali lagi saya menghormati.
Proses-proses yang dilakukan oleh KPK, dan karena itu saya ingin fokus dan saya akan komit mengikuti tahapan-tahapan itu, apa pun yang dilakukan ya. Dan saya kira, nah, terkait dengan materi yang pada hari ini.
Karena pertama kali saya dipanggil sebagai tersangka, tentu saya.
Tentu nanti saya akan coba lihat gimana.
Tetapi setelah pemeriksaan seperti apa?
Ya, saya kira tidak.